Belajar dari pandemi COVID-19, darurat kesehatan di masa depan dapat muncul kapan saja.
Karena itu, semua negara harus lebih siap.
Hal ini disampaikan Jokowi dalam sesi kedua konferensi tingkat tinggi atau KTT G20. Semoga Yang Mulia dapat
Di The Apurva Kempinski Bali Selasa siang.
Jokowi mengajak seluruh pemimpin negara G20 agar segera mengambil langkah-langkah nyata dan segera.
Jokowi menilai arsitektur kesehatan global harus diperkuat.
Dan diperlukan Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO yang bertaring.
Jokowi mengajak semua pihak berkontribusi memperkuat Pandemic Fund agar berkontribusi optimal.
Selain itu, negara berkembang harus diberdayakan dan menjadi bagian dari rantai pasok kesehatan global.
Termasuk manufaktur dan riset.
G20 telah berhasil membentuk Pandemic Fund. The G20 has
Ini harus diikuti dengan penambahan kontribusi pendanaan.
Agar berfungsi secara optimal.
In order for it to function optimally. Saya mengajak semua pihak berkontribusi. I invite all parties to
Indonesia telah memberikan komitmen 50 juta dolar. Indonesia has Committed 50 million US dollars. G20.
Juga harus ikut mengawal proses pembentukan traktat.
Pandemi. Ini penting. Pandemic Treaty.
Untuk memperkuat kesiapsiagaan. This is important to strengthen preparedness.